Paling paras-paras lutut.
Tapi kalau ini memang lain.
Selama saya duduk di sini di Ulu Langat Selangor.
Baru sekali inilah kejadian banjir kayak gini.
Jadi memang kalau dikabarkan kan memang ini menjadi banjir yang paling parah selama 100 tahun terakhir di Malaysia.
Seperti itu memang keadaannya.
Ya, betul Bu, betul.
Memang betul itu, Bu.
Saya pun sudah 21 tahun duduk di sini.
Memang baru sekali ini kena banjir, Bu.
Bisa digambarkan kepada kami apa yang membuat banjir begitu parah?
Banjir yang pernah melanda Malaysia terparah selama 100 tahun terakhir ini, Mas Arwedi.
Berdasarkan pengamatan di lapangan.
Kemudian juga mungkin dari informasi dari media media pemberitaan yang ada di sana.
Hujan di sini, Ibu.
Berterusan selama 3 hari 3 malam.
Jadi semua di Malaysia ada satu, boleh kita katakan dam untuk pembuatan air untuk Selangor.
Baik air minum, pengaliran air semua.
Jadi bila dalam 3 hari 3 malam bendungan air tu, dia orang tak boleh nak bendung lagi, kena dibuka.
Bila dibuka memang semua akan terjadi macam ini.
Sedangkan ini Bu, sudah ada arahan dengan kita.
Malam ini kita tak bisa tidur di kawasan yang banjir macam ini.
Malam ini juga.
Malam ini tidak bisa.
Kita disuruh untuk keluar daripada rumah yang terkena banjir untuk mengungsi satu malam ini.
Karena di bendungan di orang itu buka baru sedikit.
Dia orang tuh mau kasih buka lagi sekali lagi.
Untuk beberapa tahun akan datang lagi, bila hujan pun dia boleh menampung air.
Sudah satu minggu banjir melanda sejumlah wilayah di Malaysia termasuk Selangor.
Apa yang menyebabkan banjir sangat sulit untuk surut, Mas Sarwedi?
Dia air sungai, Bu.
Air sungai sini selalu kecil.
Jadi bila dia di perairan tu dia orang di sini orang itu cakap dam.
Demi untuk pembuatan air.
Jadi semua bila air hujan menumpuk dengan dekat dam, bendungan dam itu tak boleh lagi dibendung.
Bila dam itu terbuka, terbuka dengan sendirinya, Malaysia memang habis.
Jadi terpaksa pengawal keselamatan akan buka sedikit-sedikit.
Inilah terjadi macam ini.
Tadi Mas Sarwedi katakan malam ini diimbau untuk tidak berada di rumah.
Begitu ya oleh petugas tempat?
Artinya harus kembali ke pengungsian?
Aku harus kembali ke pengungsian karena air yang dibuka itu hari baru belum lagi sampai separuh.
Orang itu kena buka pelan-pelan.
Baik, kondisi cuaca sampai dengan malam hari ini apakah masih turun hujan di sana?
Sudah dalam 2 hari malam ni, 2 hari 2 malam ni hujan memang.
Ada hujan.
Oke, baik, baik.
Terima kasih Mas Sarwedi Nasution sudah bergabung dengan kami malam hari ini.
Mudah-mudahan kami doakan semoga banjir cepat surut, warga bisa kembali ke rumah.
Dan semuanya aman ya kondisinya di sana.
Terima kasih Mas Sarwedi Nasution sudah bergabung dengan Connected malam hari ini.
Selamat malam, sehat selalu.
Iya Bu, sama-sama.